Cuma maunya seru-seru aja, makin gosok makin sip kayaknya nih. Saya Valentina Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Kompas TV, independen, terpercaya.